Nantinya juga di-scan di tempat makan untuk mendapatkan konsumsi.
Untuk menjaga kebersihan, alas kaki harus dilepas dan gantinya penumpang diberi sandal ala sandal hotel.
Ketika masuk, kita akan dihadapkan pada deretan kursi-kursi yang bisa untuk rebahan.
Posisinya ada di bawah dan di atas.
Total ada 21 kursi dalam bus yang memiliki panjang 12 meter ini.
Ketika kita naik, kita langsung disambut sama bantal dan juga selimut.
Dan juga seat yang bisa diatur.
Jadi memang tidak bisa rebahan 180 derajat karena memang masalah regulasi.
Jadi perlu ada seat belt untuk keamanannya.
Terus juga ketika di
Sini kita mendapatkan fasilitas.
Ada ini monitor yang ada movie, musik, game, dan lain-lain.
Selebihnya juga ada minuman yang disediakan.
Kemudian juga air conditioner dan juga lampu atas.
Ini nanti juga bisa diatur, dimatiin atau dinyalakan.
Juga termasuk lampu baca.
Dan yang terpenting juga USB drive-nya ini bisa untuk ngecas handphone.
Nah, jadi kalau tinggi saya sih
Ini masih ada ruang sisa di depan.
Barang-barang itu bisa ditaruh di sini atau juga ada tempat penitipan barang semacam bagasi gitu di belakang.
Ngecas HP dulu ya.
Di dalam bus juga disediakan toilet.
Selebihnya selama perjalanan, bus hanya berhenti sekali saat di rumah makan di Jawa Tengah.
jadi ini tidur dalam kondisi jalan ya
Jadi ini tidur dalam kondisi jalan ya.
Kerasa soft banget, lembut ya.
Nggak berguncang seperti itu.
Karena memang ini built-in air suspension atau suspensinya pakai udara.
Jadi kerasa nggak kerasa guncangannya.
Jadi memang beneran bisa istirahat, tidur nyenyak.
Pemberhentian berikutnya itu nanti makan di Kendal.
Jadi lanjut tidur dulu ya.
Waktu tempuh bis ini berkisar 10 hingga 11 jam melalui
Berangkat dari Surabaya pukul 18 sampai di Terminal Pulo Gebang, Jakarta pukul 4.30 pagi.
Sebaliknya dari Jakarta pukul 19.30 sampai di Terminal Purabaya Surabaya pukul 6.30 pagi esoknya.
Pertama diluncurkan 24 Desember 2019 yang bertepatan dengan libur Natal dan Tahun Baru.
Tiketnya dibanderol 425 hingga 450 ribu rupiah.
pembeliannya itu menurut ibu worth it ya
Kalau yang biasa itu loh harganya loh udah 300-an.
Ini kan 400 sekian kan.
Dengan fasilitas yang didapat ya lebih bagusan ini.
Dan termasuk murah lah, kalau terpaut cuma 150-an lah.
Kan kalau yang itu kan biasa kan, nggak ini, nggak apa.
Nggak ada fasilitas yang ini mewah gitu loh.
Dibanding yang itu, yang biasa.
Biarpun eksekutif tapi tidak bisa tidur.
Ini tetap dapat makan juga.
Dapat makan, kalau yang itu kan dapat sekali kayaknya.
Kalau yang ini sekali.
Sejauh ini, PO Sinarjaya, pemilik bus ini, baru memiliki dua armada sleeper bus Surabaya-Jakarta pulang pergi.
Ini peningkatannya tergantung istilahnya viralisasi ya.
Tapi semenjak kita online itu alhamdulillah ya.
Selalu hampir penuh.
Jadi apa namanya, boleh dibilang semua bangku yang 21 seat ini semua full terjual.
Semenjak kita online itu di tanggal 25 ya Desember gitu sampai dengan sekarang ini.
Tidak menutup kemungkinan bila banyak peminat, PO akan menambah armada, termasuk inovasi ini akan semakin diramaikan oleh PO-PO lainnya di Indonesia.